Dan untuk membahas pertemuan Presiden dengan persaudaraan alumni 212.
Bergabung dengan saya malam hari ini pakar komunikasi politik.
Selamat malam Mbak Fani, selamat malam pemirsa CNN TV.
Terima kasih sudah bergabung, Bang Emrus.
Bang Emrus, kemudian banyak sekali yang menduga atau memprediksi.
Atau apa ya, memperkirakan apa sebenarnya tujuan dari presiden.
Kemudian kira kira apa sih sebenarnya esensi dari pertemuan ini?
Kalau dari kacamata Anda, prediksi Anda apa nih Bang Emrus?
Yang melatar belakangi pertemuan ini.
Baik yang kalaupun ada dugaan dugaan dari sekelompok orang.
Atau dari masyarakat hal yang wajar.
Karena masyarakat atau orang tersebut tidak terlibat dalam proses komunikasi.
Atau pertemuan tersebut.
Sehingga mereka akan memberikan pandangan sesuai dengan persepsi mereka masing-masing.
Tetapi kita harus
Menghargai pertemuan yang dilakukan oleh Bapak Presiden.
Dengan Persaudaraan 212.
Karena Bapak Presiden adalah presiden seluruh warga negara Republik Indonesia.
Termasuk adalah presidennya warga negara Indonesia yang ada di kelompok 212 tersebut.
Nah, jika ada ruang komunikasi.
Pasti ada jalan keluar ketika ada perbedaan.
Yang menjadi masalah ketika tidak ada ruang komunikasi tersebut.

Oleh karena itulah saya melihat bahwa pertemuan ini sangat produktif.
Tetapi idealnya pertemuan itu dilakukan dengan kompromi.
Kepentingan-kepentingan dari pertemuan tersebut.
Karena bagaimanapun tidak bisa dilepas.
Daripada kepentingan-kepentingan dari kelompok 212.
Maupun kepentingan daripada Bapak Presiden.
Yaitu kepentingan nasional dan kebangsaan.
Mempertemukan dua persoalan ini tentu.
Ada suatu kedewasaan komunikasi dari masing-masing pihak.
Tidaklah memaksakan kehendak daripada para yang terlibat dalam proses pertemuan tersebut.
Di situ akan terjadi pertukaran-pertukaran simbol atau kepentingan.
Sehingga ditemukan titik tertentu untuk menyelesaikan berbagai persoalan.
Karena kita melihat bahwa 212 memberikan suatu masukan atau kritikan terhadap pemerintah.
Dan ini saya kira sangat produktif sebagai energi bagi pada sistem politik.
Yaitu rejim daripada Joko Widodo untuk memimpin bangsa ini.
Karena sering kali memang masukan itu.
Dari pihak yang mengkritik lebih objektif daripada orang orang yang ada di sekitar pemerintahan.
Oke, cukup pas, cukup ideal ya.
Kemudian Bang Emrus, ada juga foto-foto yang beredar.
Dan juga kemudian disesalkan oleh pihak dari Persaudaraan Alumni 212.
Yang menyayangkan mengapa akhirnya foto-foto ini justru.
Dan katanya ini kan pertemuannya harusnya tertutup.
Bahkan tidak mengundang atau tidak dihadiri oleh wartawan.
Intinya benar-benar tertutup lah.
Kemudian ada menduga-duga ada yang membocorkan pihak istana.
Emang kenapa sih kalau misalnya.
Apa ya, kok seolah-olah sebegitu bukan takut.
Tapi kenapa ini harus dibalut setertutup itu gitu?
Baik, memang dalam proses komunikasi ada kadang materi.
Yang harus dibicarakan secara khusus dari oleh orang yang terlibat dalam proses pertemuan itu.
Karena tidak semua hal yang benar itu baik untuk kita buka ke ruang publik.
Bisa saja pembicaraan itu sangat prinsip.
Oleh karena itulah dalam suatu pertemuan tidak harus memang harus kita buka kepada publik.
Tetapi justru saya berpandangan bahwa bocornya daripada foto-foto tersebut.
Harusnya itu sudah diantisipasi oleh para pihak.
Yang terlibat dalam proses.

Idealnya sebelum pertemuan itu mereka sepakat dulu.
Bahwa ini pertemuan sangat steril.
Tidak boleh ada foto dan lain-lain sebagainya.
Tetapi ketika pertemuan itu tidak didahului dengan perbincangan semacam itu.
Bahwa ada saja kelompok kelompok tertentu karena ketidaktahuannya.
Ketidaksengajanya, dan lain-lain sebagainya.
Sehingga memfoto dan memposting foto tersebut.
Idealnya menurut saya dalam suatu pembicaraan yang disebut dari.
Pembicaraan privat, idealnya dimulai dari kalimat.
Bahwa pertemuan kita ini sangat privat.
Untuk itu tidak ada expose media ataupun foto-foto yang bisa keluar.
Dan itu harus disepakati.
Tapi ketika itu tidak disepakati.
Saya pikir orang-orang yang ada di situ bisa saja mengambil fotonya.
Dengan mudah dengan menggunakan katakanlah handphone Androidnya.
Untuk disampaikan kepada orang tanpa mempunyai tujuan-tujuan tertentu.
Kecuali memang sudah ada.
Pemberitahuan itu sebelumnya.
Kalau kita balik lagi apa motif kemudian Presiden Jokowi melakukan pertemuan.
Dengan alumni atau persaudaraan alumni 212.
Ada juga dari pihak oposisi juga tadi kita punya cuplikan wawancaranya bahwa.
Bahwa katanya ini seolah olah terlambat begitu untuk mengadakan pertemuan ini.
Apakah ini juga masuk menjadi salah satu agenda Presiden untuk mengadakan pertemuan ini?
Untuk apa ya, memuluskan jalan politiknya di 2019 kah? Salah satunya itu?
Saya setuju kalau dikatakan itu terlambat.
Tetapi masih lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali, begitu ya.
Memang ketika ada perbedaan pandangan.
Ketika ada suatu kritik, harusnya dibuka ruang komunikasi antar para pihak.
Jadi tidak menutup komunikasi sehingga tidak berkepanjangan persoalan perbedaan itu.
Menjadi sesuatu yang lebih tidak produktif dalam konteks kebangsaan.
Nah, oleh karena itulah saya menyarankan kepada tim komunikasi presiden kita.
Harus lebih proaktif. Bahkan saya sering saya sebut harus leading sector.
Di dalam proses komunikasi antar berbagai pihak di Indonesia.
Karena kalau semua itu dihandle oleh Bapak Presiden.
Presiden kita begitu super sibuk dengan berbagai persoalan yang dihadapi beliau.
Oleh karena itulah saya pikir pertemuan-pertemuan semacam ini.
Bisa saja diinisiasi oleh tim komunikasi kepresidenan.
Sehingga ditemukan.
Kesepakatan-kesepakatan yang lebih dini.
Sehingga tidak menjadi sesuatu yang tidak produktif. Demikian.
Oke, Bang Emrus, kalau tadi kan kita dari satu sisi, dari sisi ya Jokowi.
Apa motif kemudian tujuan Presiden untuk mengadakan pertemuan ini?
Kita ke satu sisi lainnya, itu terkait dengan persaudaraan alumni 212.
Artinya ini kemudian akan ada prediksi konflik lain yang muncul adalah.
Apakah dengan adanya pertemuan ini akan menyebabkan atau mengakibatkan
Terpecahnya kelompok 212 menurut Anda?
Baik, dalam suatu organisasi masyarakat atau partai politik atau apa pun.
Pasti di situ ada sub kelompok kelompok lain.
Oleh karena itulah bagaimana menyatukan kepentingan dari suatu organisasi tersebut.
Karena ini yang diorganisasi adalah manusia.
Di mana manusia ini juga ada sub kelompok-kelompok.
Atau kalau kita disebut dalam suatu partai itu faksi.
Kalau itu organisasi politik, itu bisa adalah kelompok-kelompok kepentingan tertentu.
Itu biasa, hal yang wajar bisa terjadi.
Hanya saja bagaimana kelompok-kelompok ini menyatukan suatu perjuangan tertentu.
Sehingga mereka menjadi satu kesatuan.
Nah, oleh karena itulah bahwa di dalam organisasi 212.
Harus mereka mempunyai suatu visi misi dan perjuangan yang sama tentu.
Dengan kepentingan bangsa dan negara.
Jadi saya mengatakan bahwa.
Dalam suatu organisasi bisa saja itu ada kelompok-kelompok kecil.
Yang bisa satu dengan lain terjadi dialektika.
Yang bisa memunculkan suatu perbedaan.
Nah, saya terus terang ketika saya muda dulu.
Saya ikut organisasi kemahasiswaan.
Seringkali kami mengalami bahwa perbedaan di antara kami.
Di internal pun bisa itu sangat ketat sekali.
Dan bahkan bisa menimbulkan perbedaan.
Yang memunculkan suatu organisasi-organisasi kecil lagi.
Baik, terima kasih Bang Emrus Sihombing.
Sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Sekali lagi terima kasih Bang Emrus.